Pak Tatang Kurniadi, terima kasih untuk waktunya bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Setiap orang beda-beda tentu saja ya Mbak Tiffany.
Ya emang sulit sih kalau hashtagnya Ujo doang, pasti keluarnya Saung Ujo gitu loh.